Kamu tunggu di sini ya.
Saya mau bicara dulu sama dokter.
Karena nggak tahan melihat kesedihan keluarga kalian.
Dia memilih untuk pergi sekarang ini.
Dan gak mau balik lagi.
dan gak mau balik lagi
Kamu kenapa di luar?
Pintunya dikunci sama Kak Iko.
Dan Kak Eko sekarang gak ada di rumah.
Dia lagi pergi.
Saya punya kunci cadangan.
Kamu kelihatan capek banget ya.
Saya bikinin teh ya.
agar kamu bisa lebih tenang
Setelah minum ini.
Dalam beberapa jam.
Bella akan tertidur.
Makasih ya, Om.
Kamu lagi mikirin apa?
Saya benar-benar sedih, Om.
Saya nggak tahu kenapa hidup saya seperti ini sekarang.
Satu persatu semuanya runtuh.
Dulu di saat saya sedih.
Saya selalu mengadu.
Tapi sekarang udah gak.
Lebih baik sekarang kita ke rumah sakit.
Kalian kok diam aja sih?
Seharusnya kalian tuh happy, seneng.
Karena sebentar lagi Bella akan membawa kebahagiaan dalam rumah kita.
Seharusnya mama tuh membuka sedikit aja hati mama.
Pasti pandangan Mama terhadap Bella tuh beda banget.
Ya seperti halnya Papa dan Afif.
Kita berdua tuh jadi sangat menyayangi Bella.
Bella itu adalah sosok menantu idaman.
Via WhatsApp.
Cepat lakukan sesuatu.
Mas Arta shock mengetahui semua keadaan yang sebenarnya.
Saya nggak ingin ya mempertaruhkan kesehatan suami saya lagi.
Lagi-lagi aku yang harus beresin masalah ini.
Tunggu di sini. Saya mau bicara.
dek bangun dek bangun dek
Darman? Man? Buka pintunya.
Man, ini aku, Arta.
Kamu mau kan ketemu sama teman kamu?
Aku udah sembuh, Man.
Man, Darman, buka pintunya, Man.
Mana ya dia ya? Lagi pergi ya?
Ini Arta, Man. Buka pintu.
Saya tukang kebun sebelah tetangga rumah Pak Darman.
Percuma Bapak gedor-gedor rumah ini.
Karena rumah ini tidak ada penghuninya, sudah kosong, Pak.
Pak Darman sudah meninggal beberapa bulan yang lalu.
Dan sepertinya ya, ibu ini pasti tahu.
Dia yang sudah mengusir keluarga Pak Darman waktu itu.
Setelah Pak Darman dikuburkan, Pak.
Aku nggak mau denger lagi kata-kata kamu.
Kalian harus cari Bella.
Dan bawa ke hadapan saya.
Matanya tidak fokus.
Sindrom yang biasanya terjadi dalam kasus seperti ini.
Bicaranya juga tidak jelas.
Kalian mau apa?
Aku.
kalian mau apa